6 bulan lagi, pesta olahraga terbesar bangsa-bangsa Asia, Asian Games, akan berlangsung di Jakarta dan Palembang.
Sebagai tuan rumah, Indonesia telah mempersiapkan fasilitas Main Operation Center atau MOC.
Yang bertujuan memastikan kelancaran perhelatan Asian Games 2018.
Main Operation Center adalah salah satu fasilitas vital dalam pelaksanaan Asian Games 2018 bulan Agustus mendatang.
Kondisi venue, kondisi lalu lintas di sekitar venue, dan informasi apa pun yang terkait Asian Games.
Nantinya akan dapat dipantau secara langsung di Main Operation Center.
Nah, yang tadi Anda lihat di monitor komputer,
Semuanya dikendalikan dari

Uji coba Main Operation Center yang berada di kawasan Senayan.
Dilakukan bersamaan dengan berlangsungnya tes event Asian Games 2018 pada 8 sampai 15 Februari.
Lewat 24 layar monitor yang ada di MOC,
Semua informasi mengenai lalu lintas, transportasi dan akomodasi,
Cuaca, media sosial, serta kondisi airport dapat dipantau.
Venue yang dipakai 8 cabang olahraga.
Yang dipertandingkan dalam tes event kali ini.
Juga telah dilengkapi CCTV yang memiliki resolusi gambar yang sangat tajam.
Seberapa detail sih bisa memantau kondisi di venue itu?
Seberapa detailnya yang untuk tes event ini kita sih pasti ngambil di VOP, FOP, aduh maaf. Field of play-nya ya. Field of play-nya, field of play-nya.
Jadi kita mengambil dari sisi pertandingan, lapangan pertandingan.
Pemainnya, playernya, hingga daerah-daerah mana yang masih dalam fieldnya ya.
Masih dalam jangkauan kamera ini.
Sebenarnya yang diharapkan tuh apa sih untuk apa sih bisa dengan adanya fasilitas ini nih?
Jadi kita mengetahui apakah pertandingan ini berjalan dengan lancar atau tidak.
Jadi kan kita bisa ngeliat kalau dari field of play ini kalau terjadi hal-hal yang tidak diinginkan.
Kan langsung kita kelihatan, oh ternyata ada kebakaran atau ada ricuh apa, kita bisa langsung lihat.
Tapi kalau di GBK.
Itu beda ya, Mas, itu ada 200-an kamera yang terpantau.
Kalau GBK Stadion Utama kita feeding dari PPK GBK memang sudah terpasang 200 sekian.
Kamera, di mana dari berbagai macam sudut sih kita bisa ngambil ya.
Karena kita kan itu feeding dari mereka.
Kalau sisanya yang sekarang terjadi ini adalah kita masang sendiri dari Inas Goknya.
Masang di masing-masing venue yang belum ada kamera.
Saat Asian Games 2018 berlangsung pada Agustus mendatang, semua venue yang akan dipakai nantinya akan dilengkapi CCTV.
Ruang kontrol dan personel di Main Operation Center juga akan ditambah serta diperbesar.
Disesuaikan dengan jumlah peserta Asian Games 2018 yang diperkirakan mencapai 15.000 atlet dari 45 negara.
MOC ini bagaikan mata dan telinga dari kegiatan Asian Games.
Games.
Ini adalah tes.
Event yang mana jumlah negaranya juga baru sekitar 18 yang hadir, pada saat pelaksanaan sekitar 40.
Jadi kita bisa bayangkan akan ada kelipatan lebih kurang 3 kali lipat.
MOC yang dilihat sekarang ini bentuknya mini untuk tes event.
Sedangkan pelaksanaan untuk Asian Games akan dibesarkan sesuai dengan kebutuhan.
Setelah 56 tahun, baru kali ini Indonesia kembali dipercaya menjadi tuan rumah Asian Games.
Keberhasilan dalam penyelenggaraan tentunya akan menjadi kebanggaan tersendiri bagi Indonesia. Erlangga Wisnuaji, Jakarta.
kesuksesan dalam pergelenggaraan tentunya akan menjadi kebanggaan tersendiri bagi indonesia